Mengenaliku.
Dan aku yakin.
Kau bisa mengenaliku?
Aku paling tidak suka keadaan ini.
Yang lalu biarlah berlalu.
Yang terpenting adalah.
Mencari guru sakti mandraguna.
Naon? Halo. Aya.
Serta membakar dan membunuh penduduk desa.
Tolong jaga Selasi.
Paman, tolong ke pesantren duluan, Paman.
Tapi Raka harus hati-hati. Iya.
Raka harus ke sana.
Kamu dan juga Paman Lengser.
Duluan ke pesantren.
Kalau begitu saya teh berangkat dulu.
Enggak. Misi, Pak, punten.
Aku harus membunuh Siliwangi.
Aku ingin balas dendam.
Aku harus menyusup ke lingkungan istana Pajajaran.
Begitu aku masuk.
Aku akan panggil semua pasukan.
Untuk menghancurkan semua.
Tapi aku tidak bisa berpenampilan seperti ini.
Aku harus menyamar.
Sebagai rakyat jelata.
Sekarang aku akan masuk ke istana Pajajaran.
Untuk menghancurkan.
Aku bisa memperalat orang bodoh ini.
Untuk rencanaku sendiri.
Menanam jasa pada Rai Prabu Siliwangi.
Kenapa bisa bekerja seperti ini?
Ada apa ini Prabu Amuk Marugo?
Kurang ajar. Siapa kamu? Berani.
Sekali kamu menghinaku. Ternyata.
Seorang Prabu Amuk Marugul.
Tidak bisa mengenaliku. Amuk Maruguh.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
tidak bisa mengenalinya
Paman.
Kuranda Geni.
Kuranda Geni.
Benar. Aku adalah Kuranda Geni.

Aku benar-benar sangat terkejut.
Aku bisa lagi bertemu denganmu di sini.
Aku tidak menyangka.
Paman Kurandagini masih hidup.
Sangat bagus sekali.
Kita bisa bekerja sama kembali.
Kenapa pamanku Raja Geni?
Bisa menyamar seperti ini.
Prabu Amuk Marugo.
Adalah orang pintar.
ternyata kau adalah orang bodoh
paman kurang ada geni
paman kurang ada geni
Orang bodoh.
Paman Kuranda.
paman kurang ada geni
Hormat.
Dan juga sakti mandraguna.
Apalah arti kehebatan?
Maharaja Gusti Prabu Amuk Marugul.
Di hadapan Paman Kurandagini.
Itu sangat tidak ada artinya, Paman.